Pada Sabtu pagi 26 November lalu, ribuan relawan Jokowi sudah memadati Stadion Gelora Bung Karno, Senayan, Jakarta Pusat.
Ribuan relawan Jokowi yang tergabung dalam Gerakan Nusantara Bersatu ini hadir dari sejumlah daerah.
Presiden yang tiba di lokasi disambut antusias para relawan yang meminta swafoto dengan dirinya.
Namun acara Gerakan Nusantara Bersatu tersebut mendapat sindiran keras dari PDIP.
Sekjen PDIP Hasto Kristianto mengatakan, gerakan relawan yang mengatasnamakan diri Gerakan Nusantara Bersatu itu hanya ingin mengambil keuntungan tanpa melihat dampaknya bagi Presiden.
Hasto juga mengkritik acara tersebut karena menjanjikan sesuatu dengan cara yang tidak sehat, namun ia tak mengungkap maksud pernyataannya tersebut.